Bah, gimana beritanya?
Dua preman itu dibiarin sama Sulam.
Digebugin sama warga.
Sampai bonyok, hampir mati.
Si Sulam diam aja.
Itu kan sama saja artinya.
Dia itu membiarkan adanya pengeroyokan.
Warga juga udah pada gemes kali ya, Bah.
Kita kagak boleh menghukum mereka ini.
Sebelum mengadilinya terlebih dahulu.
Kita berbuat zolim kalau begitu.
Mereka sudah zolim, Ustadz.
Kemarin dagangan anak buah saya.
Diperas sampai habis modalnya.
Saya tadi jadi kesel, Ustadz.
Wah, rame bener. Jangan-jangan si
Sulam sudah bonyok diembat preman-preman. Penasaran gua.
Kalau mereka berbuat zolim, itu urusan mereka. Tapi kita jangan. Kita kagak boleh ikut-ikutan berbuat zolim. Ya, kalau kagak, sama aja kita sama dia. Ya nggak? Tat, di Arab aja.
Kalau maling tangannya dipotong, Tat.
Aneh tahu itu.
Tapi ingat, itu dilakukan setelah mengalami proses hukum yang jujur.
Sekarang bagaimana kalau orang maling karena kelaparan misalnya?
Siapa yang salah?
Yang salah itu tetangganya yang kagak peduli.
Atau pemimpin umat yang kagak mau tahu sama umatnya.
Rumahnya Haji Sulam.
Saya sama sekali tidak berniat untuk menyerang pemilik rumah.
Lu suruh beberapa orang untuk jagain mereka ya.
Terus kita gantian sholat.
Pak, Sulam juga mau ke masjid ya.
Saya teh sholat subuh di rumah saja.
Sambil jagain emak.
Masya Allah, Ji.
Sampai sebegitunya nasib si preman.
Ente jangan main hakim sendiri.
Kok saya yang disalahin?
Memang harus begitu.
Pangkal semua masalah.
Intinya kan dari ente.
Saya yang diserang.
Saya yang diteror.
Rumah saya yang disatronin.
Kok saya yang disalahin?
Jangan buru-buru dikeroyok dong.
Sulam kan bisa melarang.
Ini malah dibiarin.
Seolah-olah menyetujui perbuatan kriminal.
Justru saya sendiri malah bingung, Pak Haji.
Tau-tau warga pada datang.
Ngeroyok tuh preman.
Berantem sama itu preman.
Kejadiannya begitu cepat, Pak Ji.
Saya nggak bisa berbuat apa-apa.
Kalau sampai polisi datang.
kalau sampai polisi datang
Kasus tadi bisa dianggap sebagai.
Tindak pidana pengeroyokan.
Nah, lu Lam satu-satunya yang harus bertanggung jawab.
Pak Haji kan baru datang.
Tempat kejadian perkaranya kan di rumah situ.
Pangkal masalah persoalannya juga di situ.
Nah, dari mana penilaian yang salah dari saya?
Saya banyak teman pengacara.
Pak Haji, saya percaya.
Teman-teman Pak Haji.
Mungkin jadi orang-orang pinter.
Nggak usah lah, nggak enak nggak Pak Haji.
Kita tunggu aja polisi datang.
Biar polisi yang nyelesain.
Bisa aja mereka ditangkap.
Assalamualaikum.
Mau ke rumah si Sulam?
Rum mau lihat kondisi terakhir keluarga Haji Sulam.
Lo kok tuh jadi anak.
Gak pernah denger sama orang tua.
Babe lu kan udah ngelarang.
Lo jangan ke sana.
Kasian aja sama Bang Sulam.
Apalagi Bang Robi juga belum pulang kan?
siapa siapa yang dikejar
Aja Bang Sulam butuh bantuan Rum.
Rum, Umi kasih tahu ya.
Jangan gara-gara laki-laki itu.
Yang belum tentu jadi apa-apa sama lo.
Lo udah berani sama orang tua.
Ya Allah, enggak, bukannya gitu loh.
Ya, tapi kan.
Umi tidak rela kamu ke sana.
Ridhonya orang tua adalah.
Bah, gimana beritanya?
Biarin sama Sulam.
Sulam diam aja. Itu kan sama saja artinya dia itu membiarkan adanya pengeroyokan. Mungkin warga juga udah.
Pada gemes kali ya, Bah. Soalnya kan sering banget digangguin sama preman-preman itu. Iya, tapi kan mereka itu.
Manusia, Rum, bukan binatang. Paling tidak ditegur dong atau dimarahin. Ini kagak. Bah, katanya Bang.
Tarno sama Bang Mali jaga di deket rumahnya Bang Sulam. Ah, dia mah centeng, tukang pukul. Yang pasti gimana.
Majikannya. Ya Allah, Abah, suzon aja deh sama Bang Haji Sulam. Gak boleh tuh, Bah. Ini fakta, Rom. Hah? Kenyataannya.
Begitu. Gua yakin nih, ntar pasti bakal ada pembalasan dari kelompok preman yang dikeroyok.
Pok, bentar kan kita lewat rumahnya Rumana. Hampir bentar ya. Lu mau ngapain, Rob? Mau males ah.
Khawatir, Mpok. Soalnya kemarin waktu Rumana jenguk, di sono kan masih ada Atika. Tambah lagi teman kantor.
Bisi Tata. Ini takut kalau seandainya Rumana salah paham. Ya udah, tapi lo jangan.
Lama-lama ya. Iya, Mpok. Atau gini aja, Mpok. Robi ditinggal aja. Nanti kan Robi bisa jalan kaki. Deket kok.
Ya udah, hati-hati ya. Pak, tolong di depan kiri bentar. Saya pergi ya, Pok.
Makasih ya. Assalamualaikum, Bu Haji. Salam. Ada apa lu ke sini? Maaf Bu Haji, saya mau ketemu sama Rumana. Rumana kagak ada.
Kalau kagak, tuh preman tadi malam datang mau ngebunuh lo.
Emangnya ada apa semalam, Bu Haji?
Tuh preman datang ke rumah si Haji Sulam.
Dia nyari lo.
Tapi lu kagak ada, terus tuh warga bertindak.
Kepung nangkep tuh preman.
Tapi abang sama emak baik baik aja kan?
Gua gak ada urusan ame si Sulam, ame emak.
Lo tahu gue tuh cuma terganggu.
Karena ributnya itu kayak orang perang.
Eh Rob, gua kasih tahu ya.
Lo jangan terlalu berharap hubungan lo sama si Maimunah.
Ya, Umi sama Abah.
Gak bakal ngerestuin hubungan lo sama si Rumana.
Ntar bagaimana dong anak cucu gue selalu berurusan sama preman-preman.
Maksud Bu Haji apa sih?
Iya, karena cucu-cucu gue tuh nanti bakalan jadi susah.
Itu selalu berurusan dengan preman-preman.
Eh, Bu Haji teh sudah pulang.
Kamana Robi?
Apa masih di rumah sakit?